Rodiah kagak boleh, kagak baik. Aduh Umi, pan namanya juga usaha sambil berdoa. Pan Umi sendiri yang
Ngomong barusan. Iya, usaha dan berdoa untuk mendapetin barang orang lain, apalagi suami.
Orang lain tuh kagak boleh, dosa. Ya. Atika ini kan cantik, masih muda, masih kenceng, pasti masih
Banyak yang nemenin, ya. Iya sih emang bener. Atika ini memang jadi rebutan. Perasaan banyak banget yang
Demen deh. Saya juga sudah punya istri, Atika. Tapi kalau Atika seneng sama laki-laki yang udah
Punya istri nih ya kayak saya. Saya juga mau. Wah, amit-amit najis ya. Kurang ajar lo ya. Siapa juga yang mau sama
Tukang kolang kaling. Yang ada nih kalau gua kawin sama elu, tiap hari gua diempanin kolang.
Gue mau terima coba. Anak gue mau diperas kayak begitu. Aduh, gue gemas bener sama dia.
Aye juga kagak terima kalau ada unsur manfaatin anak. Ntar kalau pesantren itu udah buka, aye bakal.
Larang anak ayah ikut. Setuju. Sekalian lo kasih tahu sama warga yang lain. Jangan sampai dia pada masukin.
Anaknya ke pesantren kilat yang bohong tuh. Bu Haji, kalau gitu kita berdua pamit ya.
Udah habis, orang udah kagak percaya lagi sama dia. Ye, pret, bilangin.
Data untuk barang-barang di gudang yang mau kita lihat kamu udah bawa?
Udah aku bawa ada di lantas.
Bagus kalau gitu.
Tapi Rob, kemungkinan hari ini kita sampai sore loh.
Iya, kenapa, Rek?
Ya, setelah ngecek barang di gudang, gimana kalau kita nyari tempat yang terbuka?
Jadi kita bisa berbuka bersama.
Aku harus buka puasa bareng keluarga aku.
Apalagi dalam keadaan seperti ini, aku harus sering bersama mereka.
Oh iya, Re. Nanti pengecekan di gudang kita usahakan jangan terlalu lama ya.
Biar kita bisa buka di rumah masing-masing.
Baiklah, Rob. Kalau memang itu mau kamu.
Aku sadar kalau saat ini Robi memang sama sekali belum bisa menyukai aku.
Aku harus mencari jalan keluarnya.
Ya udah deh, Mak, Pok, segini dulu aja deh kita pembicaraannya.
Soalnya Rum juga mau siapin materi dan kemungkinan akan ada guru tambahan sih.
Oh, ya udah kalau gitu.
Rum, maaf ya, Mpok nggak bisa anterin sampai depan.
Iya nggak apa-apa, Pok. Rum juga ngerti Mpok kan harus banyak istirahat.
Udah gue aja ya.
Enggak apa-apa, enggak usah, Mak. Rum bisa sendiri.
Udah, cuma ke depan doang, gak apa-apa ya.
Kalau gitu Rum pamit ya, Pok.
Udah, Mak. Nggak usah diantar.
Elah, timbang deket begitu aja. Apa salahnya sih?
Nggak apa.
Apa? Ya.
Aduh, lagi.
Ada tamu nih. Iya nih, tamu istimewa.
Aja, Ma. Bang Ojo.
Baru aja belanja. Iya, Rum. Di sini.
Tapi jenis makanannya berbeda.
Disesuaikan dengan orang yang.
Buat buka puasa.
Jadi tetap aktif.
Ada kegiatan di warung sini.
Alhamdulillah ya, Mak ya.
Saya setuju, Mak.
Justru bukan waktunya kita untuk males malesan.
Malah sebaliknya ya, Mak ya.
Kita harus makin semangat.
Jadi harus tetap jualan ya Mang Ojo ya.
Ramadi gue amatin meskipun duda.
Orangnya baik dan santun.
Wah, si Robi.
Buat dapetin si Romana.
Mang Ojot teh ke dalam ya.
Itu bukannya si Rumana sama si Ramadi?
Ngapain mereka berdua di rumah Haji Sulam?
Ini kudu kita kasih tahu sama Haji Muhyiddin.
Berita penting, Tarmiji.
Pasti Haji Muhyiddin kaget dengar berita ini.
Sebelum dia dengar.
Dia kudu kasih komisi dulu buat kita.
Ngasih komisi dulu.
Belanja kolang kalingnya kagak salah nih.
Banyak banget deh.
Iya, ini kan buat dagang atuh, Kak.
Atika turut prihatin ya.
Semenjak Ustadz Jakaria pergi umroh.
Nafkah itu harus dicari.
Ibaratnya berusaha sambil berdoa.
Kalau Ustadz Jakaria nelfon Umi dari Mekah.
Titip salam ya dari Atika.
Boleh, ntar disalamin ya.
Didoain di depan Ka'bah.
Boleh, doanya doa apa?
Atika minta didoain.
Ya kalau kagak.
Atawa Mas Rahmadi.
Boleh apa? Ya.
Boleh naksir Atika dong.
Biar lebih cepat lebih baik.
Atika bisa melepas.
Atika, dengerin Umi ya.
Kalau Robi boleh.
Kan udah punyanya Rumana.
Apalagi Haji Sulam.
Itu udah suaminya Haja Rodia.
Kagak boleh, kagak baik.
Pan nama.
Namanya juga usaha sambil berdoa.
Pan Umi sendiri yang ngomong barusan.
Iya, usaha dan berdoa untuk mendapetin barang orang lain.
Apalagi suami orang lain tuh kagak boleh.
Masih muda, masih kenceng.
Pasti masih banyak yang nemenin.
Iya sih emang bener.
Atika ini memang jadi rebutan.
Perasaan banyak banget yang demen deh.
Saya juga sudah punya istri, Atika.
Tapi kalau Atika seneng sama laki-laki yang udah punya istri nih ya, kayak saya.
Saya juga mau.
Kurang ajar lo ye.
Siapa juga yang mau sama tukang kolang kaling?
Yang ada nih kalau gua kawin sama elu.
Tiap hari gue diempanin kolang kaling.
Bisa kembung dong perut gue.
Boleh, boleh, boleh masuk.
Allah, muat apa nih? Banyak bener.

Jadi ternyata si Sulam tuh dibebasin sama polisi, Pak Haji.
Kata polisi, dia dinyatakan tidak bersalah.
Kok dinyatakan kagak bersalah, gimana sih itu?
Ya saya kagak tahu, emang polisinya sendiri ngomong begitu tadi sama saya.
Wah, ini kagak adil nih.
Waduh, ini polisi gimana sih ya?
Masa orang salah dikatakan kagak bersalah?
Hukum apaan ini?
kayak mainan aja dibikin
Aja dibikin.
Terus gimana dong, Pak Haji?
Gini aja, lu jangan sampai kasih tahu warga atau siapa pun juga ya masalah ini.
Nah, nanti warga bisa berbalik jadi simpati sama si Sulam.
Bener, bener Pak Haji, saya setuju tuh, setuju.
Halo, Atika.
Umi lupa beli mentega.
Kan sekalian lewat di tokonya Haji Muhyiddin.
Di situ dulu ya.
Atika temenin ya.
Sekalian Atika lihat-lihat.
Siapa tahu aja ada yang bisa Atika beli di sono.
Buah semangka, buah kedondong.
Neng Atika, bolehkah engkau godain abang dong?
Apaan sih lu? Keganjenan banget.
Mandi di atas meja.
Atika kurus karena kelamaan menjadi janda.